Kita perlu berterima kasih kepada Ibu Mega dan PDIP karena memilihkan rakyat kita cawapres yang sangat istimewa and berkelas.
Buat kami, hadirnya Pak Mahfud ini membuat suasana Pilpres nanti akan semakin asyik.
Karena para nama yang diajukan ini memang bukan kaleng-kaleng.
Dalam kontestasi Pilpres, saya yakin Pak Mahfud ini orangnya.
Negarawan pasti akan bersaing secara fair play and enjoy and pesta demokrasi yang baik.